Ini agak berat goyang-goyang. Saya takut guling atau gimana ya, atau ada yang jatuh.
Ini harta karun orang. Pagi hari di pasar tradisional Keputran, salah satu pusat
Grosir sayur mayur di Surabaya sudah ramai dengan berbagai aktivitas warga. Di pasar ini
Mulai dari tengkulak hingga pengecer datang untuk membeli aneka sayuran dengan harga grosir. Termasuk
Salah seorang perempuan pedagang di pasar keliling yang saya temani dalam segmen Sari.

15 tahun ia berkeliling menjajakan sayur di jalanan kota Surabaya.
Menggantikan pekerjaannya selama satu hari, ya pastinya tidak mudah. Nggak usah keras.
Petok lemak. 7,5. 500. Oh ya, 7.500. 1 kilo 7.500. Tidak cuma wortel dan tomat, masih banyak.
Buruan Ratna di pasar untuk melengkapi dagangan. Eits, taruh dulu ya belanjaan.
Di keranjang, jangan khawatir, aman kok.
Yang udah langganan, tek tek tek tek, belanjanya cepet. Ini nyari dulu.
Pasar Keputran sudah buka sejak pukul 1 dini hari. Beruntung tadi malam tidak turun hujan, sehingga

Penjual juga harus menguasai ilmu negosiasi. Apalagi jika sayuran telah diambil tengkulak.
Besar dan stoknya sedikit. Nanti habis ini ambil ikan cuma sedikit. Jadi kan ada sisa kemarin yang.
Saya taruh di kulkas. Cuma bukan kulkas saya loh. Nitip. Karena Mbak nggak ada kulkas ya? Nggak punya.
Akhirnya sesi berburu berbagai barang dagangan sudah selesai. Sekarang waktunya menjajakan sayur.
Ke kompleks perumahan dan titik kumpul warga. Jadi supaya bisa ngikutin ke mana keliling belanjaannya.
Saya juga harus pakai motor.
Hanya mengikuti saja rasanya kurang. Saya harus lebih total. Saya coba mengendarai motor dengan
Keranjang belanjaan yang pastinya berat. Harus dipegangin gini ya. Berat loh, soalnya belum pernah. Berat.
Ini 0 kan?
Nggak tahu rutenya.
Hari ini saya dibikin nyaman.
Sepertinya Ratna tampak cemas.
Mungkin ia khawatir motor dan barang dagangannya.
Di tangan orang yang tidak berpengalaman.
Saya pun tegang.
Karena tidak biasa membawa barang banyak di atas motor.
Atau ada yang jatuh.
Ini harta karun orang.
Sambil mencoba menjaga keseimbangan.
Sesekali saya menoleh ke belakang.
karena khawatir ada parah parah
Ada barang yang jatuh.
Sebelum tiba di titik penjualan pertama,
Kami mampir dulu ke salah satu toko.
Untuk mengambil daging ayam dan ikan.
Maklum, Ratna tidak punya kulkas.
Sehingga ikan yang belum terjual.
Dititipkan di tetangga.
Di titik kumpul ini ternyata ada lebih dari
Satu pedagang keliling.
Di sini biasanya pedagang keliling merapikan dagangan. Biasanya.
Ternyata.
Pedagang kerap bertukar barang dagangan.
Untuk saling melengkapi bawaan masing-masing.
Nah, kalau sudah masuk kompleks perumahan,
Harus siap dipanggil pembeli sewaktu-waktu.
Saya harus memastikan penyangga motor.
Di posisi aman.
Sehingga motor tidak roboh.
Yang belum sayurnya.
Ikan segar bumbu dapur.
Monggo, monggo, ambil aja semua, Bu.
Ini biasa anu kok, cuma gratis.
Brokoli masih segar tadi.
Kenapa nggak diambil sekalian, tinggal ini toh.
Masa disisain satu?
Ya, keahlian merayu juga dibutuhkan.
Agar dagangan cepat habis.
Naik nggak ini harganya, Bu?
Aduh, semuanya naik.
Cuma hujan yang turun.
Di masa sulit seperti saat ini,
Ia masih memiliki pelanggan setia.
Ada tiga kompleks perumahan.
Yang kerap ia sambangi.
Meski sesekali ada pembeli yang libur,
Dalam satu kompleks masih ada minimal tiga orang.
Tidak hanya harus mencari pelanggan.
Kadang masalah teknis juga muncul.
Misalnya motor susah dinyalakan seperti ini nih.
Berat juga menjadi penjual sayur keliling.
Mata mulai berat karena ngantuk dan tubuh bermandi peluh.
Tak terasa sudah 3 jam saya berkeliling.
Ya, COVID-19 memang berdampak pada semua sektor.
Ratna pun tak luput dari akibatnya.
Dulu dalam sehari biasanya dia mampu mengantongi 600 hingga 700 ribu rupiah.
Namun saat ini mendapatkan uang Rp300.000 saja sudah bagus.
Sejak waktu itu ikut Larusso, Krismon.
Akhirnya saya mikirnya sempat kerja di Pasar Turi.
Cuma saya pikir kok berat banget ya waktunya dari pagi sampai sore.
Kadang jam 6, hampir 6.30 nyampe rumah.
Akhirnya saya putar otak.
Apa yang kerjaan yang maksudnya saya tidak terikat terus begitu.
Jadi saya juga sewaktu-waktu ada keperluan di rumah.
Tidak hanya dagangan yang tak habis.
Ratna juga harus waspada dengan kondisi jalanan yang kerap tidak ramah.
Ya, meski sulit, penjual sayur keliling seperti Ratna harus tetap berjuang.
Apalagi di kampung ada keluarga yang juga menanti.
Jadi dari jam 3 pagi bersiap diri untuk mulai belanja.
Dan mulai belanja sekitar pukul 4.30 pagi sampai jam 6 keliling.
Dan sampai siang hari, dari menembus embun pagi, menerjang matahari.
Tapi dagangannya masih banyak yang tersisa.
Dan ini akan dijual buat besok.
Jadi kadangkala dari modal yang dikeluarkan dalam satu hari.
Itu tidak sebanding dengan apa yang diterima ketika berjualan.